Saat ini saya ada di Kampung Curug, Desa Putat Nutuk, Kecamatan Ciseeng, Kabupaten Bogor.
Kalau tidak terlalu berlebihan, mungkin dikatakan ini hanya pelemparan batu dari Jakarta.
Tapi kalau Anda ada di sini, Anda bisa merasakan bahwa kondisi perekonomian di tempat ini tidak terlalu menguntungkan buat warga di sini.
Kebanyakan mereka bekerja sebagai buruh di kolam-kolam pembiakan ikan air tawar di sini.
Dan juga sebagian bercocok tanam.
Itu tidak mencukupi bagi penghidupan.
Mereka. Kalau kita bicara warga secara umum kondisinya seperti itu.
Lalu bagaimana dengan lansia yang janda?
Nah, sosok yang akan kita ajak bicara hari ini adalah orang yang punya kepedulian yang sangat tinggi terhadap para lansia perempuan yang tidak punya suami ini.
Ada sekitar 180 perempuan dengan status janda lansia di tempat ini yang disantuninya.
Kita akan berbincang dan berbicara lebih dalam dengan sosok yang akan menjadi tamu saya hari ini.
Mari ikuti saya untuk berbicara dengan dia.
Mas Irul, ini yang disebut pemburu janda ya?
Pemburu janda atau lelaki seribu janda.
Itu agak ofensif kan tuh sebutan lelaki seribu janda atau.
Gimana Anda nerimanya?
Ya buat saya sih biasa aja sih.
Teman-teman yang menjulukin karena setiap ada laporan tentang janda yang harus disantuni atau ini.
Jadi langsung urusan janda urusan Irwan.
Nah, itu mengapa kemudian janda? Kenapa nggak anak yatim? Kenapa nggak orang terlantar misalnya?
udah banyak banget
Udah banyak yang ngurus, Mas.
Janda belum ada yang ngurusin. Ya.
Kalau janda yang muda udah banyak yang ngurusin.
Jadi yang tua yang ada yang ngurusin.
Jadi janda tua urusan saya.
Oke, jadi karena sudah alasannya yang lain sudah banyak yang ngurus.
Janda belum banyak yang ngurus.
Dan karena itu Mas Irul berpikir ya ini adalah apa namanya bakti saya gitu kira-kira ya.
Apa sih sebenarnya?
Tapi nantilah kita bicara lebih panjang lagi.
Anda tetaplah bersama kami karena journey AFD dengan Rul Mustafa mengunjungi janda-jandanya akan hadir sesaat lagi. Yuk kita.
Kita ke mana dulu nih, Mas?
Kita ambil bingkisan dulu, Mas.
Ini bingkisannya ya.
Hari ini 10 bingkisan yang akan dibagikan ya.
Akan ada 10 janda yang akan ditemui oleh Mas Irul hari ini.
Kita ke tempat yang pertama dulu ya berarti ya.
Alhamdulillah. Udah mendingan kakinya.
sudah sedikit mendingan
Udah bisa jalan kembali.
Pelan-pelan.
Usia 8.
Nih ada bingkisan, Mi, mudah-mudahan.
bisa bernama apaan buat nih
Alhamdulillah, terima kasih.
Namanya alhamdulillahirobbilalamin ditampi.
Alhamdulillah. Ini.
Setiap bulan?
Ibu ini kenapa?
Iya.
sudah lama bu

tapi gini gini juga baik
sudah lama ya
sudah lama ibu
Tahun, tapi gini-gini juga baik. 17 tahun sakitnya. Aktivitasnya jadi lamban, nggak?
Ibu udah habis misalnya berobat-berobat udah bosan deh gitu. Gini-gini juga gitu, biarin lah nggak berobat.
Juga pasrah aja gitu. Mas Irul ketemu ibu ini kapan? Gimana ceritanya? Gimana ya? Biasanya gitu kalau kita kan.
Dilaporin gitu ya, dilaporin ini ada janda, ya udah kita datengin, kita santunin gitu kan. Ibu ini memang lagi kondisinya.
Sakit, cuma memang sampai detik ini belum bisa ada. Udah ke rumah sakit, udah ke rumah sakit, udah. Tapi.
Belum ada kemajuan. Udah berapa lama di apa namanya disantuni oleh? Baru 1,5 tahun.
Masih 1,5 tahun. Jadi ada laporan, kemudian biasanya gimana Mas Irul datang? Biasanya saya datang, langsung datang. Survei dulu.
Saya langsung datang, saya ketemu sama uminya, lihat keluarganya, oh ya kondisinya seperti apa, baru langsung.
Kita santuni. Kalau ibu tinggal sama siapa di sini? Sama anak bungsu, cucu.
Anak paling kecil. Anak paling kecil. Suami? Suami udah nggak meninggal. Udah 5 tahun. Udah 5 tahun. Oke. Sebelumnya Bapak apa kerjanya?
Apa kerjanya tani doang. Tani ya. Tani, bapak tani. Nah, berarti ibu tinggal sama anak ya? Gitu, anaknya cuma 4 gitu. Anaknya 4.
Ini yang paling kecil. Yang paling kecil di sini. Yang anaknya perempuan.
Apa laki-laki? Perempuan yang kecil di sini. Oh. Anak laki dua, perempuan.
Udah nikah anaknya? Udah, ya semua juga udah nikah, udah berumah tangga.
Juga udah punya anak empat nih yang bungsu juga. Oh gitu. Nah, ini bantuannya bentuknya apa nih? Bantuan sembako sih. Sembako.
Kebutuhan untuk kebutuhan hidup sehari-hari aja, beras, minyak, gula. Ada uang yang dikasih juga? Nggak, saya nggak pernah memberikan uang.
Kecuali bantuan kalau misalnya pendampingan untuk ke rumah sakit, antar jemput. Beliau kan sakit.
Asam urat dan lain sebagainya. Ini dibawa ke rumah sakit juga sama? Ya, kita anterin, kita.
Kadang kita urusin juga untuk BPJS dan lain-lainnya.
Kondisi kayak gini ini datang sebulan sekali? Ya, sebulan sekali rutin. Sebulan.
Sekali ke satu tempat. Satu tempat. Ini hanya ngasih bantuan. Kantin sembako. Ya, biasanya sih.
Saya suka ngobrol gitu, datang nggak cuma sekedar ngasih sembako, nggak tanya kabar, tanya kondisi kok gimana.
Ya komunikasi aja sih, silaturahmi.
Mereka seneng kalau udah didatengin gitu.
Jadi bukan hanya semata-mata kasih bantuan.
Bukan hanya ini bantuan.
Ya, lansia-lansia ini kan sebenarnya cuma butuh juga perhatian gitu kan.
Butuh juga ada yang nanya, ada yang ngobrol gitu ya.
Sama lah ketika dia kangen sama anak-anaknya.
Ibu waktu pertama kali ketemu sama Mas Irul.
Di sini ketemunya ya. Ketemunya.
Waktu pertama kali ketemu.
Ya ketemunya aja di sini, Umi lagi sakit.
Lagi nggak sehat aja di sini lagi.
Terus Mas Irul bilang apa sama ibu?
Ibu kenapa sakit gitu.
Katanya sakit asam urat sama kapur, zat kapuran.
Kapur apa tahu apa.
Kata dokter zat kapuran aja gitu.
Katanya gitu.
Nggak bakal sembuh katanya sama dokter itu.
Ya kapuran ama asam urat.
Biarin berobat ke dokter juga.
Buat apa tuh kata saya.
Kalau berobat juga kalau nggak baik mah.
Dokter Duafa itu bilangnya begitu.
Udah Umi nggak ke situ lagi.
Tiga kali ke situ.
Tapi ini bantuannya.
Alhamdulillah ini ya cukup.
Setiap bulan.
Nggak tahu juga tadinya mah.
Namanya ibu dari mana, Mas?
Waktu pertama kali datang Mas Irul.
Ibu kepikiran nggak mau ngasih bantuan Mas Irul?
Ini dibantuin dari mana?
Ini kan Masya Allah.
Gimana siapa yang nunjukin gitu.
Padahal belum kampanye.
Oh, pertama ada takut juga.
Ini mah boleh beri Tuhan aja.
Itu sama Tuhan udah ini mah pengasihannya segini datang sendiri gitu. Ini alhamdulillahirobbilalamin.
Ya Allahu Akbar, siapa yang nyuruh ini gitu aja. Bapak taruh datang ke sini aja gitu ya.
Ya. Jadi setiap bulan Ngajak ngobrol. datang gitu. Ngajak ngobrol, ngasih ini makanan.
Berat apa gitu, gula apa gitu. Ada cukup satu bulan juga cukup membuat nenek mas sendiri. Kasih ini. Kalau.
Ditanya masih pengen apa yang belum kesampaian? Makan. Apa aja, mau makan, mau apa. Kalau sekarang ini maunya apa? Pengen apa gitu? Apa ya? Cuman.
Pengen ini doang korma Umi mah. Oh, mau korma. Ini korma doang. Iya, tadi beliin. Udah lama ya nggak makan korma ya? Nggak makan korma. Ada custom nggak sih, Mas, masing-masing? Sekarang gini, dari semua yang
Disantuni ada berapa sekarang? Benar 1.000 jumlahnya? Belum, masih 300-an.
Ya terus bertambah juga terus berkurang gitu kan karena usia kan. Karena mereka kemudian sudah waktunya. ya meninggal gitu. Gitu.
Jadi nggak custom, nggak setiap orang dikasih khusus apa nggak? Enggak, kita hampir semua sama gitu.
Sambil sama beras, minyak, gula. Boleh nggak sih kita lihat? Boleh, Boleh dibuka, Bu, ya? Boleh, iya. Terima kasih. Terima kasih, boleh. Foto aja.
Ini nih.
Ada mie instan, minyak, sama beras. Minyak 2 kilo, Beras. Oke. Alhamdulillah, ini Masya Allah. Ini.
Ini setiap bulan ya, Ibu ya. Ini sama anak-anak.
Kalau menantu ibu apa usahanya? Dia.
Kerja. Di mana? Di Jakarta, di Gatari tuh. Oh, di Jakarta. Pulang setiap hari? Pulang setiap hari tapi. Oh, malam pulang gitu. Ya.
Apa-apa gini aja. Kalau ada orang misalnya ada orang minta ngejampe gitu ya boleh juga gitu. Ngobatin ya.
Obatin anak-anak kecil gitu. Oh. Orang-orang sakit gitu ya. Paraji kalau di sini. Kan sekarang udah panonnya udah nggak ngelihat gitu. Jadi merasaan.
Kelihatannya kan kalau motong puseur apa kan udah bahasa celaka nanti.
Mas Irul, ini Kampung Curug ini masuk radar Mas Irul gimana ceritanya?
Di sini ada berapa nih? Di sini saja di kampung ini ada berapa?
kurang lebih satu ratus delapan puluh mbak
Ada 180 janda.
Lebar. Oke. 180.

Gimana masuk radarnya pertama?
Ya, awalnya saya suka, ini kan kampung kalau biasanya kalau yang terindikasi di bawah garis kemiskinan itu biasanya kita cari tahu apa sih masalahnya.
Oh ternyata banyak kan pola hidupnya yang kurang sehat gitu kan. Karena sakit akhirnya nggak produktif.
Gitu kan. Nah, saya selalu membuat pelayanan kesehatan. Pelayanan kesehatan kita obatin, obatin. Nah,
Dari situ kok kita sering ketemu ibu-ibu yang lain.
Lansia, janda gitu kan. Dan mereka nggak diperhatikan orang. Kebanyakan orang merhatikan kan orang yang yatim piatu gitu ya.
Ini sebenarnya sebagai bentuk penghormatan saya kepada kaum perempuan gitu kan.
Di masa senjanya, di masa tuanya biasanya mereka ya nggak diperhatikan sama anak-anaknya sendiri ataupun sama yang lain.
Kita kayaknya harus lihat yang lain lagi ya. Kita jalan dulu ya.
Terima kasih Ibu ya. Terima kasih ya Pak ya semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini.
Ada sembako.
Buat mak. Nang ini.
Ya, makasih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bapak. Pak.
Sehat terus ya, Mak ya. Kalembur diurusnya. Amin.
Ini ibu ini udah berapa lama di Santuni juga? Sama semua sekitar sini Satu tahun setengah ya.
Ibu tinggal sama siapa, Bu? Ibu anak? Menantu. Oh, menantu. Oh. Anaknya Oh, Suaminya di sini Di sini juga. Suami saya anak ibu. Di sini. Lagi.
Itu apa kalau disuruh sama orang baru. Oh, buruh, Ikan. Buruh, ya. Oh, jadi banyaknya memang ya.
Apa ini ada sakit atau apa Ibu ini? Iya, kadang pusing gitu. Oh. Darahnya suka naik. Naik. Iya. Kepala.
Kalau habis duduk tuh kalau mau bangun tuh itu dia. Diurus bae orangnya, Neng.
Tarimanya. Ya. Makasih ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Ditarik kakinya, Pak, ya. Iya. Sini, sini. Ya, taruh dulu ya.
Bisa duduk, Pak. Ya. Ini ingat.
Alhamdulillah semua. Iya. Ibu ini anaknya banyak katanya? Banyak ya. Ada berapa, Bu?
15. 15 anak. Paling kecil umur berapa?
Meninggal dua orang meninggal. Bapak udah lama meninggal, Bu? Udah 4 tahun.
Ini katanya juga selain bantuan juga.
Renovasi rumah. Karena rumah ini isinya banyak banget gitu ya.
15 anak mungkin kalau lihat di dalam kayaknya udah nggak layak.
Dapurnya juga dulu nggak masih bil, jadi direnovasi.
Anak-anaknya di sini semua, Bu? Tinggal di sini semua?
Ada berapa ya? Nggak tahu.
Ada sebagian yang nggak di sini kali ya.
Terus ibu ada sakit nggak?
Apa? Paling kayak sakit.
Alhamdulillah sehat. Masih sehat ya.
Masih sehat ya? Sehat, alhamdulillah maknya sehat. Cuma banyak anak aja. Iya.
Nah, ini gantungan hidupnya gimana jadi kalau misalnya anaknya berarti bergantung pada anaknya ya?
Ya, jadi ada anaknya yang udah kerja juga gitu kan, ada yang ngurus-ngurus.
Nah, itu biasanya dari situ dulu.
Tapi mereka juga punya keluarga, sehingga ibu ini akhirnya juga harus survive-nya.
Tergantung sama orang juga pada akhirnya.
ini termasuk dari satu ratus delapan puluh
Ya, yang di Putat Tutup ya ini termasuk Wa Mimin ini.
Oke. Selain bantuan kesehatan, ada lagi nggak yang kemudian apa?
Empowering apa segala macam bentuk.
Ya kita sih pemberdayaan ya, kalau misalnya ada beberapa ibu-ibu yang dia bisa bikin penganan makanan gitu.
Nah, itu kita bantuin untuk proses bagaimana mengemasnya, bagaimana memasarkannya.
Dan kita bantuin permodalan sih sama pendampingan.
Permodalan dan pendampingan.
Mas Nuril, ini kan ibu ini dan yang tadi dan yang pertama kita datangi adalah ya ini baru hanya di sekitar desa ini aja gitu ya.
Banyak lagi di tempat lain yang dikelola 300-an katanya.
Apa cerita yang menarik di sini? Apa dari janda-janda yang ada di sini yang paling melekat deh di benaknya Mas Irul? Siapa dan apa itu?
Ya, apa ya, banyak sih kisah-kisah harunya gitu ya, kisah-kisah menarik yang membuat saya juga sebenarnya jadi banyak belajar dari mereka.
Belajar sabar, belajar bersyukur gitu ya.
Kadang mereka tuh kalau didatengin gitu ya, kalau datang biasanya minta ditemenin ngobrol gitu ya.
Bahkan kadang ada pernah satu kali gitu saya ditelepon, mereka ingin datang gitu, minta didatangi.
Ketika datang cuman nanya gitu, nanti kalau saya meninggal Om Irul mau bantuin saya nguburin nggak ya gitu kan.
Nah itu kan kayak sebuah permintaan yang sebenarnya yang saya juga tanya, ini kok kenapa harus saya gitu kan.
Saya bukan anaknya, saya bukan siapa-siapa.
Tapi kenapa saya masih harus mengurusi orang orang sampai dia meninggal gitu kan.
Tapi karena ini permintaan ya saya langsung akan bilang ya kita akan urus sampai ibu benar-benar ada yang ngurus.
Karena ada kekhawatiran mereka akan ditinggalkan.
Ini kita cerita soal Manula dan kita cerita soal janda ya.
Lebih spesifik Manula yang kebetulan perempuan yang nggak punya suami lagi dan nggak punya sandaran hidup kira-kira.

Dan hidup, tapi juga sama-sama tak berdayanya sama mereka.
Ini concern Mas Irul kepada mereka itu apakah kemudian juga membuat orang lain melakukan hal yang sama?
Ya, memang tujuannya adalah agar orang lain terinspirasi gitu.
Agar orang lain bisa juga mengikuti apa yang saya lakukan gitu kan.
Minimal mereka menjaga ibunya dulu gitu kan.
Minimal mereka menjaga orang tua yang ada di dekatnya dia.
Jangan nih, jangan.
Karena banyak kami mendapatkan laporan tentang anak ibu-ibu yang diterlantarkan sama anaknya, yang dijauhi sama anaknya.
Nah, ini yang membuat saya melakukan kegiatan ini agar orang terinspirasi dan tergerak untuk melakukan hal yang sama.
Jadi manusia usia lanjut Indonesia yang perempuan dan janda ini insecure ya sebenarnya.
Posisinya insecure ya.
Ya, di data terakhir BPS ada sekitar 2,8 juta jiwa lansia yang terlantar.
Ini yang terlantar, bukan yang tidak terlantar. Yang terlantar.
Nah, ini bukan cuma tugas negara ini tugas kita semua.
Semua orang yang nggak boleh lagi misalnya ketika ada lansia manula di tetangganya tapi mereka masih teriak.
Mana tugas pemerintah gitu, mana tugas Menteri Kesehatan, mana.
mana tugas kesehatan
Kemensos.
Tapi ini jadi tanggung jawab kita.
Harusnya kita bertanya sama diri kita sendiri, apa yang sudah kita lakukan.
Harusnya itu jadi, itu kan kesempatan kebaikan yang harus kita lakukan gitu.
Bu, terima kasih Bu ya.
Ibu sehat-sehat ya. Kita jalan lagi.
Masih ada yang mau di itu.
Pamit dulu ya, Mak.
Lansia itu umur berapa sih?
Di atas 65 tahun.
Di bawah itu Mas nggak akan Di bawah itu kita.
Kita bantu tapi dengan kasus tersendiri, misalnya sakit dalam keadaan stroke.
Atau misalnya dalam keadaan yang benar-benar sangat memprihatinkan.
Ada nggak ketemu janda yang lebih muda terus minta bantuan?
Ini sebagian aktivitas ekonominya ini ya?
Di belakang itu ya.
Ya, buruh peternak lele.
Mas, saya penasaran aja.
Nama Mas tuh nggak pernah tercantum di orang terkaya di Indonesia gitu ya.
Orang terkaya di Indonesia, kayaknya saya belum pernah baca tuh nama Rul Mustafa.
Dari mana uangnya untuk menyantuni janda-janda itu?
Ya memang saya bukan orang kaya gitu ya.
Jadi melakukan kebaikan kan nggak harus nunggu kaya gitu kan.
Basically pertama kali saya melakukan memang pakai uang saya, uang pribadi saya yang setiap bulan saya sisihkan.
Tapi setelah berjalannya waktu semakin banyak, banyak teman-teman netizen yang nitip sedekah, infak, dan zakatnya ke saya gitu kan.
Nah, karena saya bukan lembaga sosial, akhirnya program ini diambil oleh sekolah relawan yang menerima bantuan. Gitu.
Jadi bukan Mas yang kelola pribadi?
Enggak, saya nggak ngelola pribadi. Nanti ada tim di Sekolah Relawan, Lembaga Kemanusiaan yang mengelola ini.
Dan akhirnya karena kebutuhan ini juga butuh relawan untuk mendampingi, relawan untuk menemani, ya jadi sekolah relawan ikut bantu saya.
Jadi awalnya memang inisiatif dari Mas Rul sendiri ya?
Dari sebagian kemampuan yang ada disisihkan terus untuk menyantuni mereka.
Tapi kemudian apa namanya, langkah itu.
Menggerakkan yang lain.
Modelnya gimana tuh? Mereka rutin atau one off atau gimana?
Ada yang rutin, ada yang cuma sekali-sekali gitu kan. Biasanya mereka ketika saya misalnya bertemu dengan satu janda, saya selfie, terus posting di media sosial, biasanya ada yang komen gitu kan.
Mas, yang ini boleh nggak aku yang santuni setiap bulannya?
Jadi itu adalah janda asuhnya dia.
Ya, tendensinya gitu.
Dan itu rutin setiap bulan?
Angkanya terserah mereka.
Saya sih kasih batas di atas 100.000.
Sampai 150 ribu, nggak boleh lebih?
Boleh lebih, tapi tetap untuk jandanya hanya segitu aja.
Karena nanti kecuali kalau misalnya ada kayak renovasi rumah, biaya rumah sakit, nah itu beda lagi.
Nah, itu khusus untuk logistik aja ya?
Bantuan sembako aja ya tiap bulan.
Gimana kemudian bisa meyakinkan para donatur bahwa santunan mereka sampai ke tempat tujuan?
Ada rekening sendiri.
Ya, rekening lembaga, rekening lembaga.
Akhirnya rekening lembaga, bukan rekening atas nama.
Bukan. Rekening lembaga yang nanti setelah disantuni saya kasih laporan dalam bentuk foto dan penyerahan.
Oke, dan itu setiap bulan begitu?
Bentuk transparansi dan akuntabilitasnya seperti itu. Nggak ngerepotin tuh ya?
Enggak, ya biasanya kan karena ini teman-teman yang sudah kenal lama gitu ya, teman-teman yang sudah percaya ngikutin di media sosial saya ya, orang-orang itu mereka nggak repot kok.
Mereka udah paham kegiatan kami.
Jadi kalau misalnya saya adalah donatur, saya transfer ke rekening itu.
Relawan itu kemudian.
Mengelolanya gimana? Ditampung?
Ditampung nanti dia langsung bikin kegiatan kan, bikin disalurkan, dibelikan sembako, mereka langsung salurkan.
Nanti bentuk penyalurannya, misalnya ini dari Mas Vito, nanti akan dikasih laporan dalam bentuk foto penyerahan ke Mas Vito.
Sampai sekarang boleh tahu nggak berapa dana kelola setiap bulannya untuk janda aja?
Nggak besar sih, paling sekitar 5 jutaan sampai 10 juta.
Tapi itu sangat berarti buat mereka ya?
Luar biasa berarti itu kan. Itu pun dana itu juga kadang-kadang ya kita alokasikan untuk kesehatan mereka gitu kan. Kesehatan mereka itu kan sangat penting banget gitu.
Masih banyak mereka yang belum punya BPJS?
Banyak. Hampir bisa dibilang semua nggak punya BPJS, tapi punya KIS.
Kartu Indonesia Sehat.
Nah, cuma kan prosedur mereka di rumah sakit yang mereka kurang paham. Mereka nggak ngerti gimana sih ngurus ke sananya, gimana sih caranya. Itu yang kita dampingi.
Sebenarnya mana yang lebih ditekankan sih sama Mas Irul, menyantuni atau apa ya artinya mendampingi?
Kan ini kan bagian dari kerja ini juga kan ngajak ngobrol katanya tadi kan gitu.
Ya, sebenarnya awalnya kita hanya ingin menutupi kebutuhan.

Sejalannya waktu ternyata mereka juga butuh pendampingan.
ya tapi sejalannya waktu ternyata mereka juga butuh pendamping
Ya seperti tadi ingin ke rumah sakit atau ngurus sesuatu yang ke pemerintahan, nah itu butuh dampingan.
Jadi akhirnya berjalan ya berjalan semuanya gitu, pendampingan. Kalau misalnya rumahnya ada yang bocor, dia nggak mampu, kita bantu renovasi.
Dan itu semuanya dilaporkan?
Ini nggak bikin izin ke Kementerian Sosial karena kan ada imbauan untuk terdaftar apa segala macam. Kita.
Kita ada izinnya, kita terdaftar sebagai lembaga sosial.
Nah, ini juga sebenarnya kan program program barunya Kemensos kan.
Kemensos juga punya program namanya Komnas Lansia.
Nah, ini kan juga program ini membantu teman-teman di Komnas Lansia. Gitu.
Ya, saya pernah diundang sama Bu Khofifah merumuskan tentang ini sih, tentang.
Ada yang menyalahgunakan janda yang kemudian apa namanya nggak berhak dapat gitu misalnya?
Sejauh ini kan sebelum mereka mendapatkan, kita ada proses assessment. Proses
Bentuk asesmennya kayak gimana sih? Ya, Datang, nanya. Datang.
Nanya bukan cuma sekedar sama si orangnya, tapi kita nanya sama lingkungan sekelilingnya.
Apakah benar ibu ini butuh bantuan, kehidupannya seperti apa.
Nah, itu proses itu yang akhirnya menjadi keputusan untuk bisa membantu orang ini.
Nggak melibatkan pemerintah sama sekali ini?
Ya paling ini ketua RT.
Ya, sekedar laporan. Laporan.
Lansia itu umur berapa sih?
Di atas 65 tahun.
Di bawah itu Mas nggak akan.
Bahwa itu kita bantu tapi dengan kasus tersendiri, misalnya sakit, dalam keadaan stroke atau misalnya dalam keadaan yang benar-benar sangat memprihatinkan.
Ada nggak ketemu janda yang lebih muda terus minta bantuan?
Banyak, tapi kita nggak ladenin gitu kan, karena mereka masih produktif gitu kan.
Ada semacam misalnya apa namanya program lain buat mereka yang Mas Irul lakukan?
Program buat ibu-ibu jandanya ini sebenarnya kan ada program pemberdayaan gitu, program.
Misalnya saya ketemu satu pemulung yang di jalanan sudah lansia.
Oh, saya kembalikan mereka ke rumah karena mereka mungkin misalnya itu, tapi kita tidak jadikan dia pemulung, tapi jadi pengepul.
Jadi orang-orang milih ke dia, dia yang beli.
Ada juga yang misalnya di sini pencari tutut gitu kan.
Nah, nanti mereka yang nge-pull aja, nggak usah mereka yang langsung kerjakan.
Mas, selain ini sebenarnya program yang Mas jalanin lagi apa sih?
Banyak, kita ada program namanya Free Food Car.
Free food cart kita bawa mobil setiap hari, isinya 100 sampai 150 porsi, kita taruh di satu titik.
Setiap hari kita taruh setiap titik di mana banyak duafa, fakir miskin, orang yang bisa makan di sana dan gratis.
Kita layani buka meja. Ada juga food box.
Food box kita menyediakan.
Kita menyediakan cashbox, tempat makanan yang ada pemanasnya, kita taruh di masjid-masjid dan di rumah sakit. Kita taruh setiap hari 50 porsi, orang boleh ngambil.
Kalau misalnya salah sasaran?
Ya, kalau kami tidak pernah menganggap salah sasaran karena kita tulis di situ duafa, fakir miskin dan musafir.
Ada orang yang ngambil, kami menganggap mereka sedang memposisikan dirinya menjadi mushaf.
Banyak nggak itu? Ada aja ya?
Dan ada satu lagi Tatar Nusantara. Tatar Nusantara adalah program pengiriman relawan stay 1 tahun di pelosok-pelosok negeri ini.
Mereka satu tahun bersama masyarakat dan menggerakkan potensi lokal menjadi kekuatan global.
Itu apa tujuannya?
Sebenarnya ingin menggerakkan masyarakat. Indonesia ini terkenal banget karena hebat, keren gitu ya.
Cuma sayang, nggak ada yang menggerakkan. Kita di Tatanan Nusantara kita mengambil 4 isu.
Ekonomi kreatif, pertanian, kesehatan lingkungan, dan pendidikan masyarakat.
Nah, masyarakat kita didik, kita datang ke sana bersama masyarakat menggerakkan, menyelesaikan problem-problem di daerah.
Dan itu berjalan mulai kapan?
Sudah masukin tahun kedua.
Apa saja produk yang sudah dikerjakan oleh
Kayak misalnya kita di Cilebu, sekarang kita lagi bikin namanya nugget daun singkong.
Ya, nugget daun singkong. Kalau di NTT, di OOW, tadinya desa ini desa yang tandus, nggak bisa ditanami sayur-sayuran.
Sekarang sudah bisa ditanami sayur-sayuran dan organik.
Oke. Saya.
Mau tanya hal.
Yang lebih pribadi nih.
Tapi nanti aja kita jalan lagi deh.
Boleh, monggo. Abang, ayo aku kedua.
Sembako buat ini.
Dari Irul, ingat.
Ya mudah-mudahan sehat ya Mi ya.
Bu Ermi. Dia tinggal sendiri di sini.
Anaknya meninggal tadi.
Tapi masih ada mantunya, mantunya agak jauh.
Jadi ini dia.
tinggal tinggal sendiri di sini
Anak mah seueur maot.
Lima itu telah udah ngeluar.
Ini rumah dia nih.
Dia tinggal sendiri di sini.
Kalau dilihat kan perabotnya nggak terlalu.
Nggak terlalu layak lah ya.
Tapi ya kondisinya seperti inilah ya.
Ya kalau untuk makan sih memang kadang-kadang tetangga bantu gitu.
Tapi memang hidupnya sendiri.
Ya kalau ada tetangga yang inget ya dibantuin gitu.
Kalau nggak ada ini ya biasanya mereka ya tinggal di depan aja nungguin.
Belas kasihan orang.
Jadi rata-rata janda yang Mas Irul temui di kampung Curug ini.
Masih ada keluarganya lah paling tidak ya.
Ada yang keluarganya tapi mungkin jauh.
Tapi ada juga yang nggak punya keluarga tapi sama kondisinya memperhatikan juga.
Tapi kalau misalnya saya lihat dibandingkan dengan beberapa ibu-ibu tadi yang kita temui.
Ibu ini kan kalau menurut saya pribadi paling memprihatinkan kondisi rumahnya.
Ya, ini masih berdiri tapi sudah harus banyak perbaikan kalau misalnya dilihat gitu kan.
Beberapa perabotnya juga sudah tidak layak sebenarnya.
Ada bagian-bagian yang harus dibersihkan tidak dibersihkan, tidak bisa dibersihkan.
Tapi memang beliau ini udah sepuh sekali ya.
Di atas 90.
Ayah kedua lima.
Maot kabeh.
Geus maot mah gering.
Orang meninggal semua.
Ibu sekarang sakit. Ya.
Teu boga salaki nya.
Anak euweuh. Nah, ini.
Ini adalah salah satu potret di mana pendampingan itu perlu banget ya.
Karena orang seperti ibu ini perlu diajak ngobrol terus.
Paling nggak dikontrol udah makan atau belum gitu.
Karena mereka dia suka lupa atau.
Ya bukan ibunya yang lupa, tapi kan nggak ada yang masakin.
Takutnya ada tetangga yang lupa gitu kan.
Oh, ini tanggung jawabnya tetangga ya sebenarnya.
Jadi Saya ada titip ke relawan untuk selalu kontrol, mantau gitu. Mantau.
Masak juga udah nggak mungkin bisa sendiri.
Ngebersihin rumah juga udah nggak mampu gitu.
Kemarin baru saya renovasi ini apa.
Karena bocor, jadi saya renovasi dikit sih. Gentengnya ada yang.
Ini tadinya bocor. Bocor, bocor.
Ini kan sebenarnya nggak cukup hanya dengan disantuni dan diajak ngobrol sekali-sekali.
Ini kan butuh pengawasan dan lain sebagainya.
Ada jalan keluar, artinya ada alternatif lain nggak sih sebenarnya?
Kayak misalnya bikin rumah singgah atau bikin.
Ya kalau mungkin panti jompo gitu.
Kalau ibu ini, saya orang yang nggak setuju ibu-ibu itu ditaruh di panti jompo, di lansia.
Karena saya yakini mereka ini tinggalnya di rumah, habitatnya ada di rumah, gitu kan. Ada di rumah mereka.
Walaupun mereka batang karang, minimal mereka punya tetangga yang dulu mengenal hidupnya mereka gitu. Nah.
Jalan keluarnya kalau yang sebatang kara gini adalah relawan.
Relawan butuh ya, yang kami tugasi untuk mengontrol, memonitoring atau minimal memberikan informasi.
Emak ini baik-baik saja dalam waktu seminggu atau sebulan.
Ibu tapi sehat, Bu?
Pamasihan we.
Udah makan ya.
Oh, tiang.
Tidur be. Tidurnya tetangga. Iya, tetangga.
Ti dinya aja ti dieu teu aya.
Tidak ibe lulun. Ya.
Jadi ya ini tinggal bagaimana tetangga kemudian ini ya.
Dan relawan yang pasti, relawan yang ada di sini yang membantu saya untuk mengontrol.
Yang seperti ibu ini ada berapa yang Mas tangani?
Banyak sih lumayan.
Ada beberapa yang sebatang kara gitu ya.
Tapi Sebatang kara dan usianya sudah sangat lanjut.
Ada beberapa yang seperti ini gitu kan.
Ada juga yang sudah tergeletak sakit, nggak bisa ngapa-ngapain.
Nah, kalau itu kondisinya gimana?
Ya biasanya kita Ya butuh perawatan. Apa yang dilakukan?
Merawat ya mungkin balik lagi relawan.
Relawan yang akan membantu merawat dia gitu.
Kalau tetangga-tetangganya ya kita rembukan sama tetangga, sama Pak.

Gantian tetangga.
Siapa yang bisa ngerawatnya.
Bu, sehat-sehat ya Bu ya. Terima kasih.
Ya udah pikun.
Nih buat masak buat mie ya.
Lama-lama seperti edik, seperti ada kebahagiaan ketika saya menerima foto janda menerima bingkisan dari saya.
Saya merasa ada kebahagiaan dalam hati saya, wah ini bahagia banget ya.
Saya penasaran aja sih sebenarnya.
Udah berapa lama sebenarnya Mas Irul menjalankan apa?
Profesi sebagai atau kegiatan sebagai pekerja sosial ini sebenarnya?
Kalau pekerja sosial saya dari 2001 udah mulai.
Di tsunami juga saya udah ke sana, gempa Padang, gempa Jogja.
Apa yang membuat Mas Irul terpanggil?
Ya, saya cuma berpikir gini, memudahkan urusan orang lain itu akan urusan saya biarin dimudahin sama.
Jadi memang saya berangkat dari orang yang sama.
Dulu juga sering dibantu orang, dulu saya juga pernah susah, pernah merasakan namanya kelaparan.
Saya pernah merasakan nggak mau jajan nggak bisa, mau bayaran sekolah juga nggak bisa.
Nah, dari situ saya merasa, oh saya nggak mau ada orang merasakan hal yang sama dengan saya.
Banyak orang yang mengalami proses yang sama ya, tapi kemudian mereka mengatakan bahwa saya nggak mau susah lagi.
Dan kemudian mereka berusaha untuk menjadi kaya buat dirinya gitu ya.
Bekerja sekuat tenaga dengan segala kemampuan untuk memperkaya dirinya.
Anda melakukan itu juga.
Kalau saya lebih cenderung gini, saya lakukan saja semua kegiatan sosial saya gitu kan.
Se ini saya, sesempat saya, sewaktu saya gitu kan.
Jadi nggak saya fokusin, oh ini kegiatan sosial 3 hari ini, nggak.
Saya jalanin aja.
Setiap hari pun kalau misalnya saya ngelihat di depan mata saya ada yang perlu saya bantu, saya langsung untuk bantu.
Walaupun misalnya saya ada rapat dengan orang lain, tapi saya akan mendahulukan membantu orang dulu.
Anda pernah kerja atau artinya gini, pertama kali berpikir saya mau hidup seperti apa gitu?
Artinya kan ketika orang lulus ya biasanya.
Lulus dari kuliah atau lulus dari sekolah kemudian berpikir saya mau menciptakan hidup saya seperti ini.
Karena itu kemudian orang masuk ke.
Instansi bekerja atau orang kemudian membangun usaha.
Anda memulai dari.
Saya karyawan dulu, karyawan di sebuah perusahaan multinasional juga gitu kan.
Tapi memang pada saat di dalam karyawan pun itu kan ada komunitas-komunitas yang melakukan kegiatan berbagi.
Nah, saya selalu aktif di situ.
Jadi awalnya memang saya karyawan, saya hampir 20 tahun berkarir gitu kan.
Akhirnya memutuskan untuk keluar karena oh saya ternyata membutuhkan waktu yang lebih banyak untuk melakukan kegiatan sosial.
Akhirnya saya buka wirausaha.
Di saat yang sama kan Anda juga harus berpikir tentang diri Anda sendiri, keluarga, dan lain sebagainya.
Gimana Anda bisa membagi itu?
Apa misalnya jodoh lah taruh lah gitu ya.
Ketika saya melakukan kegiatan tiba-tiba dapat jodoh gitu kan.
Ketika saya ingin berusaha memulai usaha, tiba-tiba oh ada kemudahan gitu kan.
Jadi saya nggak pernah men-setting diri saya harus jadi apa, harus ngapain.
Tapi saya mengalir saja.
Insting dan kesempatan-kesempatan itu gitu kan.
Ide-ide untuk melakukan usaha.
Itu datang dengan begitu saja gitu kan.
Oh, ada kesempatan untuk ya kayak misalnya di sekitar sini.
Oh, ada kesempatan untuk berternak ikan.
Kemudian ada kesempatan untuk berternak ayam.
Saya memulai gitu kan.
Jadi saya jalanin aja gitu.
Jadi untuk Anda sendiri itu Anda melakukan apa sekarang?
Anda punya apa sekarang?
Ada peternakan ikan, peternakan ayam.
Kemudian di sini juga saya punya.
Jual minuman yang saya franchise.
Terus ada restoran beberapa warung steak.
Itu yang kemudian menghidupi keluarga.
Sebagian dari itu kemudian tetap aja keluar untuk santunan.
Ini saya, kita hidup di mana dipertontonkan nih.
Orang yang kaya merasa nggak kaya kemudian ambil uang negara gitu ya.
Sementara Mas Irul ini kalau saya bilang belum tua gitu ya.
Masih bisa bekerja.
Ya, punya apa namanya, bisa punya rumah, bisa punya mobil, bisa jalan-jalan apa segala macam.
Mewah maksudnya ya, bukan hanya sekedar punya gitu.
Tapi itu tidak Anda lakukan, tapi Anda lebih berpikir ngurusin janda.
Dan ini kan juga sesuatu yang unik gitu loh.
Orang mikirin janda itu kan waktu pertama kali kita dengar berita ada laki-laki yang mengurusi janda, itu langsung kita langsung ketawa semuanya.
Ya, di redaksi tuh langsung ketawa.
Kemudian kita dalami terus.
Ini bukan sesuatu hal yang lucu nih sebenarnya.
Jadi gimana itu Anda bisa meredam itu gitu?
Kebutuhan orang kan jalan-jalan, butuh mobil mewah, butuh dan lain-lainnya kan.
Itu kan untuk mencapai kebahagiaan gitu kan.
Ya alhamdulillahnya saya bukan di situ saya mencapai kebahagiaan.
Saya bahagia ketika melihat orang lain bahagia.
Saya bahagia ketika saya bisa menjadi bagian dari bahagia orang lain.
Nah, ternyata bahagianya saya ada di sini.
Bahagianya saya ketika saya berbaur dengan para janda-janda lansia.
Bahagia saya ketika saya bisa membantu orang lain.
Jadi itu yang saya kejar gitu kan.
Saya ingin bahagia dengan cara saya.
Janda sekali lagi.
Anda katakan tadi karena Anda melaksanakan kerja sosial, kemudian ketemu janda, terus akhirnya menyebar dan bergulirlah itu santunan untuk janda.
Sekarang udah ada 300 janda gitu yang Anda santuni, dibantu lah ya.
Dan Anda bilang ini untuk memuliakan perempuan apa segala macam.
Ada hubungannya sama ibu atau?
Ya, inspirasi pertama kali memang dari almarhum ibu saya.
Ibu saya juga janda, bukan orang yang berkecukupan juga.
Ayah saya cuma pensiunan ABRI, pensiunan TNI.
Ibu saya pedagang nasi uduk.
Tapi ketika dia masak untuk keluarga, masaknya dilebihkan.
Dimasaknya dilebihkan dan masakan yang lebih ini diberikan kepada teman-temannya yang janda.
Di saat sebenarnya juga kondisi beliau nggak berlebihan.
Nggak berlebihan, dilebihkan.
Nah, saya sebagai anak-anaknya kebagian sebagai kurir.
Rul, kamu antar ke ibu ini, Rul antar ke ibu ini.
Bukan cuma sekedar makanan, apa pun yang ada berlebih di rumah biasanya dibagi ke mereka.
Nah, sepeninggal ibu saya, kebaikan ini terhenti.
Sampai akhirnya saya tersadar, oh iya kenapa kebaikan ibu nggak ada yang nerusin.
Akhirnya saya berinisiatif untuk meneruskan.
Pertamanya memang awalnya saya hanya menyantuni teman-teman dari ibu.
Teman-teman dekat ibu, teman-teman dekat dari ayah.
Karena ini nerusin aja atau ada alasan lain?
Awalnya memang saya terinspirasi karena saya ingin kebaikan ibu saya mengalir.
Saya ingin ibu saya mendapat pahala dari apa yang dia lakukan, anaknya lakukan.
Gitu kan. Tapi ya itu.
Ibu, teman-teman ibu saya, teman-teman ayah saya gitu saya.
Saya santuni setiap bulannya.
Tapi lama-lama seperti edik, seperti ada kebahagiaan ketika saya menerima foto janda menerima bingkisan dari saya.
Saya merasa ada kebahagiaan dalam hati saya. Wah, ini bahagia banget ya.
Akhirnya mulai saya mencari-mencari lagi yang bukan teman ibu.
Orang lain yang nggak ada hubungan sama sekali.
Gimana Mas melihat dari ini kan Mas Irul ini kan muncul karena kesadaran sendiri gitu ya.
Ya diinspirasi oleh ibu barangkali ya, oleh orang tua.
Tapi gimana Mas Irul melihat potensi social crowdfunding di Indonesia?
Seberapa sosialkah kita di saat konsumerisme itu begitu mudahnya disuntikan setiap saat di semua ruang media kita gitu? Ya.
Saya sih melihat orang Indonesia itu lumayan dermawan.
Dermawan yang luar biasa gitu kan.
Belum ada lembaga-lembaga atau masih mencari faktor trust yang oh mana lembaga yang tepat yang untuk bisa disalurkan.
Lembaga mana yang bisa dipercaya untuk menyalurkan zakat dan sedekah-sedekah mereka.
Nah, itu yang sekarang memang sedang kami bangun gitu kan.
Faktor trust, faktor-faktor, oh ini benar program-program yang menarik, yang program-program yang membangun negara ini.
Apa mimpi besar yang belum tercapai?
Apa yang ingin Anda achieve nih sekarang?
Kalau misalnya Anda sudah, saya dengar dari statement Anda, Anda sudah cukup sejahtera dengan apa yang Anda lakukan, terlepas karena materi itu sangat-sangat relatif gitu ya.
apa yang ingin anda tercapai
Saya sih berharap banyak generasi muda menjadi generasi yang solusi.
Menjadi generasi pemberi solusi.
Bukan kita lihat banyak di negeri ini, negara ini sudah mulai terpecah dua gitu.

Ada yang bisanya hanya meneriaki pemerintah.
Ada juga yang misalnya mengeluh gitu kan.
Saya berharap banyak banyak anak muda itu solusi ketika melihat kekurangan pemerintah, ayo dibenahi.
Ketika ada kesalahan pemerintah, kritik dengan cara yang cerdas gitu kan.
Nggak ada lagi perpecahan, nggak ada lagi perbedaan-perbedaan yang membuat negara ini semakin ruwet.
Karena PR negeri ini luar biasa banyak gitu kan.
Sekarang tinggal SDGs.
Kalau SDGs masih diserahkan kepada pemerintah dan kita sebagai anak muda, kita sebagai generasi bangsa masih terus berharap kepada pemerintah, nggak akan selesai negeri ini.
Negeri ini nggak akan maju.
Mas Rul, terima kasih sekali lagi.
Terima kasih yang pertama telah menginspirasi saya dan mungkin banyak orang lainnya dan.
terima kasih sekali lagi terima kasih yang pertama telah menginspirasi saya dan mungkin banyak orang lain